Sebelumnya, Kompol Chuck Putranto, salah satu dari enam tersangka perkara obstruction of justice.
Atau upaya menghalang-halangi hukum juga diputus melakukan tindakan tercela dan diberhentikan dengan tidak hormat.
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo dalam keterangan pers menjelaskan.
Kompol Cuk Putranto menjalani pemeriksaan dengan menghadirkan 9 orang saksi.
Dan sidang berlangsung selama 2 hari, sejak Kamis pagi hingga Jumat dini hari.
Sidang berlangsung selama 15 jam.
Hasil sidang, Kompol Cuk diputuskan melakukan perbuatan tercela.
Serta dijatuhi sanksi pemberhentian dengan tidak hormat PDTH sebagai personil polisi.
Hasil sidang juga mengungkap tersangka Acub Putranto mengajukan banding atas putusan tersebut.
Adalah sanksi bersifat etika, yaitu perilaku pelanggar dinyatakan sebagai perbuatan tercela.
Sanksi administrasi yang pertama adalah penempatan dalam tempat khusus selama 24 hari.
Dari tanggal 5 sampai dengan 29 Agustus 2022 di ruangan Patsus Biro Propos Polri.
Dan telah dijalani oleh pelanggar.
Dan yang kedua, pemberhentian.
Tidak dengan hormat atau PTDH sebagai anggota Polri.
Telah diputuskan oleh Komisi Sidang KKP yang bersangkutan menyatakan banding.
Ya, itu merupakan hak yang bersangkutan.